Meski harga pangan dan energi sudah mulai berterbangan,
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan PD.
Bahwa inflasi di Indonesia pada 2022 bisa diredam pada angka 6%.
Luhut menilai ekonomi Indonesia masih cukup terkendali termasuk inflasi di dalamnya.
Namun Luhut menyatakan Indonesia tidak boleh jumawa.
Lantaran tidak ada yang bisa menduga kondisi ekonomi lebih 3 bulan dari saat ini.
Belum lagi, menurut Luhut, IMF kembali merevisi proyeksi pertumbuhan ekonomi global.
Dengan peringatan ancaman resesi di berbagai negara.
Tak hanya itu, perang di Ukraina memicu ketidakpastian yang masih luas terhadap perekonomian dunia.
Dan hal itu juga menjadi tantangan bagi Indonesia yang disebut sebagai perfect storm.